Kericuhan dalam sidang pencemaran Ahmad Dhani ini terjadi ketika politikus Gerindra tersebut.
Hendak memberikan keterangan pers pada awak media usai menjalani sidang eksepsi atas dakwaan jaksa penuntut umum.
Namun saat akan memberikan keterangan pers, pihak jaksa langsung menggiring Ahmad Dhani ke mobil tahanan.
Tim penasihat hukum pun langsung protes dan beradu mulut dengan pihak jaksa yang mengawal Ahmad Dhani.
Kericuhan berlanjut di luar ruang sidang saat Ahmad Dhani digelandang ke mobil tahanan.
Pihak penasihat hukum yang turut mendampingi tidak diperkenankan masuk, sehingga terjadi kericuhan dan nyaris bentrok dengan jaksa.
Penasihat hukum Ahmad Dhani berpedoman jika Ahmad Dhani bukan berstatus sebagai tahanan dalam kasus ini.
Untuk menyaksikan video lengkapnya, klik link di bawah ini.